Setelah ikut tertangkap dalam penggerebekan narkoba di Mataram, Nusa Tenggara Barat, Reza Artamevia akhirnya kembali ke rumahnya di kawasan Radio Dalam, Jakarta Selatan pada hari Jumat kemarin.
Ya, dan dalam konferensi pers yang digelar di rumahnya Jumat malam, mantan istri almarhum Adjie Massaid ini menyatakan bahwa saat penggerebekan ia tidak berada di kamar.
Pada kesempatan yang sama, kuasa hukum Reza Artamevia, Ramdan Alamsyah, mengatakan bahwa Reza akan mengikuti rehabilitasi yang dimulai Senin mendatang.
Kemarin hasil tes urinnya ya negatif semua, termasuk saudara-saudara saya yang di sana kemarin itu juga negatif semuanya. Yang ya insya Allah bisa menggambarkanlah situasinya jadinya.
Masa rehabilitasi ini, ya, selama masa rehabilitasi ini harus benar-benar sesuai dengan ya yang dianjurkan dan memang nantinya hari Senin depan.
Itu adalah hari pertama Teh Reza untuk melakukan konseling.